Tol Jakarta Cikampek pada arus balik Lebaran 2019 mengalami kemacetan yang panjang.
Salah satu penyebab adalah kepadatan di rest area.
Pengendara yang tidak tertib mematuhi imbauan petugas saat diminta tidak masuk ke rest area yang sudah penuh justru berhenti di bahu jalan.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi mengakui bahwa kemacetan pada ruas tol Jakarta Cikampek disebabkan oleh rest area.
Pada saat konferensi pers dalam agenda peninjauan arus balik Lebaran 2019 di Brebes, Jawa Tengah.
Menteri Perhubungan kembali mengimbau para pemudik untuk tidak berlama-lama di rest area.
Serta menyiapkan diri sebelum mengikuti arus one way.
Selain itu, ia juga berencana untuk membuat desain rest area yang lebih efisien agar tidak terjadi penumpukan.
Hal ini telah dibahas oleh Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Basuki Hadimuljono.
Namun masih belum ada informasi sejauh apa rencana ini akan terrealisasi.
Berkaitan dengan rest area.
Seperti diskusi kita tadi.
Memang merupakan dilema.
Pada saat low season itu sangat dibutuhkan.
Karena titik lelah, situasi untuk lebih rekreatif sangat dibutuhkan.
Tetapi pada masa puncak seperti ini.
Mungkin butuh satu desain rest area yang sedikit berbeda.
Dengan membuat mereka parkir lebih besar.
Keluar masuk lebih gampang.
Dengan volume yang lebih banyak ya.